Akan langsung menuju ke kediaman Prabowo Subianto di kawasan Kertanegara, Jakarta Selatan untuk mengikuti pengumuman di sana.
Dipimpin oleh Pak Prabowo Subianto selaku calon presiden dalam koalisi Prabowo Sandi.
Dihadiri oleh seluruh partai dari perwakilan PKS, PAN, dan Partai Demokrat serta Gerindra.
Rapat membahas tentang beberapa hal yang berkaitan dengan tim pemenangan, tim sukses, dan tempat markas utama untuk tim pemenangan Prabowo Sandi.
Pertama, kami ingin menjelaskan bahwa nama koalisi pengusung Prabowo Sandi adalah Indonesia Adil Makmur.
Koalisi Indonesia Adil Makmur, nama koalisi yang disepakati dalam rapat hari ini.
Dan tagline untuk koalisi Prabowo Sandi adalah Adil Makmur bersama Prabowo Sandi.
Sekretariat Nasional bagi tim pemenangan berada di Jalan TB Simatupang nomor 20.
Selanjutnya untuk tim pemenangan besok masih akan mengalami penyempurnaan sedikit karena tadi ada beberapa masukan.
Yang masukan itu sangat berarti sehingga kami belum bisa umumkan pada hari ini.
Dan kami akan sampaikan draft itu pada tanggal 20.
Di Komisi Pemilihan Umum.
Selanjutnya tentang visi dan misi juga mengalami sedikit perbaikan.
Yang titik beratnya adalah pada pembangunan seluruh sektor bagi perbaikan dan peningkatan keadilan dan kesejahteraan bagi seluruh rakyat dan bangsa Indonesia.
Demikian beberapa hal yang ingin kami sampaikan ke hadapan kawan-kawan.
Terima kasih atas penantian dan kesabaran kawan-kawan untuk menunggu hasil rapat kita pada
Malam hari ini.
Kemudian rapat juga menyetujui bahwa kepala daerah di bawah partai koalisi kami tidak minta untuk masuk dalam tim koalisi Prabowo Sandi.
Kami minta agar seluruh kepala daerah berkonsentrasi memimpin di daerahnya masing-masing.
Karena tanggung jawab dia yang lebih besar adalah meningkatkan pelayanan, kesejahteraan, dan pembangunan di daerahnya masing-masing.
Adapun soal pilpres biarlah diurus oleh partai koalisi di tingkatnya masing-masing.
Dan soal pilihan itu serahkan kepada pilihan masing-masing kepala daerah.
Kami tidak meminta kepada mereka dan saya kira pilihan mereka sudah tahu dan sudah pasti.
Sehingga kami sudah mengerti apa yang harus mereka lakukan.
Arief Hasan tadi datang dan sudah selesai sehingga beliau minta izin karena masih harus melanjutkan rapat di internal partai.
Baru saja kita mendengarkan pernyataan pers dari Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani terkait dengan finalisasi tim kampanye atau tim sukses pasangan Prabowo Sandi.
Yang sudah ada tagline-nya atau namanya, yaitu Koalisi Indonesia Adil dan Makmur.
Yang apa namanya tempatnya atau pusat komandonya ada di kawasan TB Simatupang, Jakarta Selatan.
Namun hingga konferensi pers ini dibacakan, kita belum mengetahui secara final siapa ketua tim kampanye pasangan Prabowo Sandi dan juga struktur lengkapnya.
Baik, kita beralih ke informasi lain. Sulitnya.